Yang melakukan itu.
Kalau memang cerita itu benar.
Dennis ini tidak memperkosa Jessica.
Anda membawa Jessica pergi dan lalu Anda memperkosa Jessica.
Saya tidak yakin.
Kalau saya yang melakukannya.
Boleh saya gendong Keisha?
Lebih baik Anda pergi dari sini.
Saya pernah jaga Keisha.
Saya nggak nangis.
Ngapain Ricky di sini?
Terus kenapa Keisha kok nangisnya begitu banget sih?
Mama juga gak tahu, Pa.
anda berpikir kalau anda bisa ngurus cash
dulu saya pernah jaga keisha seharian
tapi saya gak pernah liat keisha nangis seperti ini
No, lebih baik kita pergi aja yuk.
Usah didengerin yuk.
Saya mau gendong Keisha sebentar aja.
Kasih, Ma.
Bentar ya.
ya udah nanti ya
tangan semua kamu
Ambil geser aja.
Sayang.
kami ke desa dulu
Sekarang silahkan pergi.
Terima kasih sudah mengizinkan saya buat gendong Keisha.
Dan saya harap Anda bisa menjaga Keisha dengan baik.
Mending sekarang dulu.
Serius.
gigi ke belakang ya mas
oh iya taruh saja
Oh iya, taruh aja.
Kiki ke belakang ya, Mas.
Ya.
Ya.
mas al pergi
Duduk dulu.
Gimana kamu dapat?
Informasi apa?
Ya Pak, jadi saya tadi udah bicara sama.
Dia merasa berutang nyawa karena kita udah menyelamatkan dia dari keracunan, Pak.
Dan dia bersedia untuk membantu kita, Pak.
Oke, kita sudah dapat satu poin dari situ.
Terus apa lagi yang diceritain?
Henry juga cerita tentang rahasianya Iqbal ke saya, Pak.
Gue gak akan biarin siapa pun yang nyentuh lo.
Apalagi laki-laki brengsek itu.
Untung gue ngikutin lo, Jess.
Untung juga gua.
Hajar si Dennis.
Sebelum dia sempat macam-macam sama lo.
Karena gue gak akan biarin.
Siapa pun hancurin lo, Jess.
Berarti kalau begitu.
Yang melakukan itu.
Kalau memang cerita itu benar.
Dennis ini tidak memperkosa Jessica.
Anda membawa Jessica pergi dan lalu Anda memperkosa Jessica.
Saya tidak yakin.
Kalau saya yang melakukannya.
Saya ingat banget waktu itu Dennis.
Itu memang pernah bilang sama saya.
Kalau dia nggak yakin ngelakuin itu, Ren.
Tapi ketika saya mau tanya.
Dia sesak nafas dan meninggal.
Itu dia masalahnya.
Dan ini aneh, Pak.
Kalau memang dia tidak melakukan itu.
Kenapa dia mengaku kalau dia.
Itu yang kita nggak tahu, Ren.
Proses waktu Om Irfan video.
Apakah Dennis dibuat tekanan atau enggak.
Sehingga Dennis bisa mengakui sebuah perbuatan yang gak dia lakuin kan.
Cuman yang masih.
Saya nggak habis pikir ini kenapa setiap dengar nama Dennis.
Jessica ini selalu histeris ya.
Kalau memang dia nggak ngelakuin itu, kenapa Jessica bisa seperti itu histerisnya?
Satu-satunya cara.
Kita harus pastikan langsung ke Jessica.
Gimana caranya kita menghubungi Jessica tanpa sepengetahuan Om Irfan?
Om Irfan gak akan kasih Jessica ketemu sama saya.
Gak akan itu dikasih.
Saya tahu caranya, Pak.
Ya Pak, kita coba telepon ke nomor telepon rumahnya Om Irfan.
Saya juga ketemu sama Jessica di mall karena.
Saya nelfon ke nomor rumahnya Om Irfan.
Tapi kamu jangan telepon pakai nomor telepon kamu ya.
Takutnya nanti dilacak.
Pakai nomor rumah saya tuh.
Om Irfan nggak tahu nomor rumah saya.
Cukup, cukup, cukup sayang.
Aduh, jangan nangis dong sayang ya. Aduh.
apa yang ada
Ma.
Bisa ya? Ricky yang bukan siapa-siapa.
Bisa lebih menenangkan Keisha daripada Nino sama.
Kamu harus belajar, Noh.
Jangan sampai orang-orang tahu.
Jadi bikin malu nanti.
Yaudah, Mama mau tidurin Keisha dulu ya, Pak ya.
Bonekanya Keisha.
Taruh di sampingnya.
Elsa. Pas ketemu Elsa, dia tuh nggak nangis.
Kecapean kali mungkin ya. Iya.